Sementara itu, Mahkamah Agung memberhentikan sementara dua hakim dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dan satu panitera dari Pengadilan Negeri Jakarta Timur yang terjerat operasi tangkap tangan oleh KPK.
Hal itu disampaikan oleh Ketua Muda Pidana Mahkamah Agung dalam konferensi pers pada Kamis siang di Gedung Mahkamah Agung, Jakarta.
Mahkamah Agung Republik Indonesia mengumumkan bahwa pada hari Selasa yang lampau telah terjadi penangkapan terhadap aparatur pengadilan.
Dua orang hakim dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan dan satu orang panitera pengganti dari Pengadilan Negeri Jakarta.
Timur oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Berdasarkan laporan dari Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan kepada pimpinan Mahkamah Agung.
Bahwa kejadian itu benar-benar terjadi. Dan selanjutnya tadi malam Komisi Pemberantasan Korupsi.
Bahwa ketiga aparatur pengadilan tersebut telah ditetapkan sebagai tersangka.
Oleh sebab itu, Mahkamah Agung pada hari ini mengambil tindakan bahwa memberhentikan kedua hakim Jakarta Selatan itu.
Dengan status pemberhentian sementara.
Yang ditandatangani oleh Ketua Mahkamah Agung Republik Indonesia.
Sedangkan seorang panitera pengganti pada hari ini juga dilakukan hal yang sama.
Pemberhentian sementara yang ditandatangani oleh SK-nya oleh Direktur Jenderal Badan Peradilan Umum. Bergabung.

saya bukan lagi magung saya pindah dari yang kedua ini menyebut integritas main
Membuat seorang hakim ini kemudian bisa tergoda untuk menerima suap? Apa yang salah? Kulturkah? Strukturkah? Iya, satu ya, satu prosedur, saya bukan hakim agung, saya hakim jari. Satu itu. Yang kedua ini menyangkut integritas, mindset, ya mereka yang tidak pernah mau berubah. Kalau hakim-hakim lain sudah baik dan berbuat baik,
Nah ini tadi kata rasionya, rasanya, rasionya itu misalkan pemikirannya, rasa raganya, integritasnya.
Yang tidak pernah bau berubah, itu sudah kultur. Kalau substansi, struktur, sudah jelas, aturan begitu kuat.
Dari Mahkamah Agung begitu keras. Tapi orang-orang ini tadi sudah rusak rasa rasio raganya karena pemikirannya.
Mereka ini duit, duit, duit, duit, duit. Bayangin, di Jakarta Selatan itu kan bukan sekali dua kali kejadian. Baik.
Hakimnya, baik panitranya, kena OTT langsung di pengadilan. Ini dilakukan lagi. Artinya apa?
Memang person-personnya ini kultur daripada rasa raganya sudah menjadi watak.
Awal emang dia rampok, gitu aja. Karena hakim-hakimnya banyak hakim-hakim.
Baik, hakim sudah baik, kan kasihan. Tak kalah hakim-hakim sudah baik, dia sudah pada.
Baik, sudah pada tobat, ini tomat sudah tobat, kumat, gitu kan. Sementara Mahkamah Agung.
Sudah keras, bahkan sudah turun ultimatum ya, atau suruh mundur pimpinannya.
Nah sekarang masih mau melakukan. Padahal apa coba? Kurang apa? Mereka gajinya besar.
Penghasilannya besar, ya 40 jutaan lah gaji hakim itu untuk senior semua. Nah sekarang.
Kalau mereka masih melakukan dengan uang anti.
Artinya apa? Mereka masih mau memperdagangkan harga dirinya. Karena mereka wakil-wakil Tuhan.
Mereka tidak pernah memperdagangkan keadilannya, keagungannya, keilahiannya.
Itu betul-betul merusak korps hakim. Ya. Karena kita tahu persis hakim.
Yang sudah baik, yang sudah tobat, yang sudah berbuat baik itu sangat-sangat banyak.
Makanya sekarang yang perlu dilakukan secepatnya maka.

Artinya ketika memindahkan promosi mutasi ke pengadilan Jakarta.
Kita harus betul-betul menguji tes potensi akademik, kemampuan teknis hukumnya, kedua jejak.
Ketika jadi hakim di daerah itu pasti ketahuan, tinggal tanya. Kalau

Jangan lagi, jangan karena alasan mereka sudah senior, mereka ketua pengadilan. Kan selama ini.
Menduduki hakim-hakim di kota besar.
Mereka-mereka yang sangat senior.
Tapi ternyata kelakuannya kan bejat kayak gitu.
Merusak nama hakim yang lainnya. Dan sekali lagi.
Harus ada keberanian.
Ketika membuat proklamasi merdeka itu tidak hanya hakim.
Sekarang yang ada di Jakarta.
Atau di kota-kota besar, terutama Jakarta lah.
Udah pindahkan aja, dipindahkan semua sekarang.
Pindahkan mereka ke daerah.
Kalau mereka pangkatnya tinggi, simpan aja.
Pengadilan Tinggi atau di Mahkamah Agung dijustisialkan.
Ganti dengan hakim-hakim terbaik.
Karena apa? Di itu banyak hakim-hakim terbaik.
Dan ketika promosi kita sedikit,
Introvert, takkan aku harus berani.
Melibatkan orang-orang luar.
Akademisi baik yang ngerti hukum maupun yang berpsikotes.
Kalau tadi menyebutkan ini menjadi kultur begitu.
Yang diperbesar oleh.
Oknum-oknum tersebut. Ini artinya.
Integritas hakim jadi semakin dipertanyakan nih.
Kang. Apalagi kalau misalnya.
Perkara tersebut sudah berkaitan dengan penguasa.
Katakanlah, atau yang punya kepentingan untuk menang.
Apakah ini kalau tadi Kang Asep
Bilang ya tinggal pindahin aja begitu.
Hakim-hakim yang punya mental seperti ini.
Apakah ini artinya sangat sulit untuk membenahi
Mental-mental oknum dengan.
Embel-embel penegak hukum.
Nah, tadi kan soal soal
Kita nggak bisa kembali ke orang. Ada watak.
Tabiatnya sudah tidak pernah tobat, kan percuma.
Karena mereka ditempatkan daerah yang ada.
Banyak basahnya, mereka masih bermain.
Tapi kalau mereka pindah ke tempat yang ada perkaranya.
Sampai kapan pun mereka mau
Orang tidak akan dapat.
Kenapa? Di situ tidak ada.
Kegiatannya. Tapi kalau mereka di Jakarta Selatan.
Banyak perkara perdatanya.
Di Jakarta lain banyak pendatangnya.
Di Medan, di Bandung, di Surabaya.
Sementara mereka ini orang-orang datang.
Ya, kesempatan toh mereka berenang di situ.
Tapi kalau diisi orang-orang terbaik.
Saya yakin pengadilan akan bersih.
Itu kan diisi oleh orang bejat kayak gitu.
Lamanya mereka berenang terus.
Jadi kubangan-kubangan perkara.
Semua selalu mengatakan pasalnya berapa berapa pasal kan.
Artinya tarif semakin tinggi gajinya dia semakin.
Tawarannya semakin tinggi.
Tapi kalau diisi oleh orang kita terbaik.
Yang tadi saya bilang, cinta, jujur, berani.
Saya yakin banyak hakim-hakim terbaik.
Jadi mereka ada tersebar di daerah-daerah.
Maka panggillah mereka putra terbaik.
Kembalikan, tempatkan di etalasenya.
Yang menjadi penyakit ini.
Buang, nah nanti seleksi berikutnya.
Fit and proper test terhadap hakim.
Harus dilakukan sebaik mungkin.
Jejak langkah mereka, kemampuan teknis mereka.
Tadi ukuran jujur, pintar, dan benar dan berani.
Tapi kalau sekarang kita diam,
Sering saya katakan,
Seperti ulang.
Coba 4 kali kejadian paling gampang dari kasus Manado.
Tertangkap tangan OTT sama KPK.
Kemudian diikuti Tangerang, diikuti Medan.
Sekarang diulangi lagi.
Dan Jakarta Selatan tidak sekali loh.
Berkali-kali, termasuk panitra.
Dan hakimnya, maka saya pikir sekarang tidak ada hakim yang dipindahkan.
Bayangin, panitra udah berpindah dari selatan ke timur.
Bisa ngatur perkara.
Padahal yang mutus hakim.
Artinya banyak oknum-oknum panitra.
Atau pegawai di pengadilan ini.
Ya tadi sama kelakuan 11-12.
Integritas si pemain saja tidak.
Pernah mau berubah.
Udah mau hijrah.
Mereka adalah perusak-perusak benteng keadilan.
Artinya ya kita harus berusaha.
Mahkamah Agung harus berani.
Membuka.
Kang Asep, secara tidak langsung berarti.
Artinya peluang perkara.
Di kota kota besar itu cukup cukup bisa menggoda para hakim hakim ini ya?
Bukan peluang perkara menggoda.
Malah ada oknum-oknum yang berusaha.
Tempat yang bagus.
Mereka berusaha di tempat-tempat.
Yang memang bisa nyari duit.
Misalkan ada beberapa hakim di plat.
Itu baru menjadi hakim agung.
Nah, sekarang kalau mereka masih berkutat.
Tetap kelas satu.
Katanya tetap dipertanyakan.
karena mungkin mereka
Kenapa ini sangat penting?
Mending di tempat-tempat basah.
Nah, tapi saya bilang.
Jangan lihat kepangkatan senior udah.
Misalkan secara usia.
Maupun secara kepangkatan.
Tidak harus mereka tempati kelas 1A.
kalau mereka berasal di kelas satu
Ya, sejak langkah.
tidak ke langkah misalnya
Gitu.
Jangan masuk kelas kakap.
Apalagi masuk Jakarta.
atau misalkan yang banyak banyak
karena kebelakang ini
Dia juga tidak pernah mengungkap.
Karena perdata itu simpel.
Tapi di belakang itu.
Tarikannya saya Jerman kan.
Karena memang orang tidak pernah melihat.
Tapi di belakang itu.
Itu sangat gede uangnya.
Saya kasih tahu aja.
Banyak aset-aset negara.
Negara jadi bisa.
Contoh yang paling gampang.
Betapa aset PT.
Saat ini.
Indonesia yang bertanahnya luas.
Tapi diambil oleh.
Penguasa dan penguasa daerah.
Dalam rangka pilkada pileg.
Banyak aset BUMN yang
Saya sedikit mengulang.
Atau Kang Asep.
Juga melihat sendiri.
Justru yang bermain.
Yang ketangkap kemarin coba.
Yang kena OTT kan.
Ketua Pengadilan Tinggi.
Ya, mereka pangkatnya loh.
Coba pernah nggak kejadian?
Dari muara ke muara.
Selama ini yang tertangkap kan.
Manado, terus di Kalimantan, Pontianak. Artinya apa?
Tapi pernah nggak?
Hakim misalkan ketangkap di.
Terpencil gitu kan.
Kan nggak pernah ada.
Tapi yang tertangkap kan.
Yang senior
Makan asam garam.
Matang cara berpikir.
Pikirannya kan harusnya.
Di masjid atau di gereja.
Mempersiapkan anak cucu.
Dengan cara-cara tadi.
Menjual harga dirinya kan.
Kasihan hakim-hakim yang sudah baik.
Yang sudah pada tobat.
Nangis mereka, Mbak.
Kasihan saya dengan.
Yang sudah baik.
Berapa meter dari
Dari Mahkamah Agung.
Berapa meter dari
Kantor dan pengawas Mahkamah Agung.
Kan pasti akan.
Yang tepat regenerasi.
Hakim-hakim di Indonesia itu.
Harus berjalannya seperti apa?
Kalau tadi Kang Asep sempat bilang.
Harus proper testnya.
Dan segala macam.
transparan kan lama
Yang lebih sering terjadi.
Kan di Jakarta.
Tanda petik basah. Ya.
Yang sekarang ada di Jakarta.
Yang dekat Jakarta.
Yang area yang bersih.
Itu ada keberanian.
Satu generasi yang
Baik hakim maupun pegawai pesantren.
Karena penyakitnya diulang-ulang lagi.
Kalau dari pengangkatannya, Kang?
pengangkatannya sekarang sudah bagus
Sebenarnya Mahkamah Agung yang dilibatkan.
Artinya yang dilibatkan.
Itu udah bagus.
karena di sini kan rekan baik hakim
Kalau rekrutmen udah bagus.
Melibatkan Menpan RB.
Tinggi dan bagus.
Sudah ada perbaikan.
Dengan promosi mutasi.
Memang kalau ketua pengadilan Jakarta.
Ada hitam kotor.
Nah, sekarang tinggal para hakim.
Sudah sangat menjawab.
Ya, tidak memenuhi syarat.
Jangan dimasukin Jakarta.
Yang sekarang ada di Jakarta.
Siapa pun harus kena.
Ganti dengan banyak kok.
Opsi Buana sendiri.
Oke.
Kalau godaannya sudah besar.
Begitu menggurita gitu.
Apa pesan Kang Asep?
Hakim yang memang.
Punya integritas yang jelas begitu.
Ada pesan kah?
Berhentilah kalian.
Kalau ditangkap oleh KPK.
Itu KPK mengingatkan.
Jangan sampai siang hari.
Penegak hukum advokat.
Udah jangan dikasih.
Sekarang masih diputus kok.
Dengan digoda para hakim.
Begitu saja karena godaan.
Oknum atau penegak hukum lain.
Bukan benar. Akhirnya.
Ini juga tergoda. Coba kalau pernah ada kesepakatan.
Ya, para pengacara yang bela perang.
Ini diputus.
Itu masing-masing.
Nggak dikasih tahu.
4 bulan harus mutus.
Semakin mengkilat.
Bahwa yang belum jadi mutiara.
Anggap hijrah lah.
Jangan sampai Anda nunggu giliran.
ingat keluarga ya
Jadi pesan dari mantan hakim.
Berhentilah begitu ya.
Kang Asep Iwan Iriawan.
terima kasih banyak sudah bergabung
Selanjutnya saya ajak Anda untuk lihat.
Beberapa cuitan dari netizen.
Mengenai PN Jaksel.
Yang jadi trending topic.
Dari semalam sih ya.
saya ajak anda untuk lihat
Kita buka yang pertama.
Dari @aminsan.
Harus menjadi prioritas.
Ini perlu mengikuti prioritas ini.
Dari @dianto.
Ini tidak aneh.
Dari Bank KPK.
Dan juga aparat hukumnya.
Dari @damarkencana.
Sejak era Orba.
Semua hakim di PN Jaksel.
Katanya sudah bisa disuap nih.
Kalau mengadili koruptor.
Sama dengan mendapatkan durian runtuh.
Dari @beginu.
Tuhan bersama dengan penyidik KPK OTT Hakim PN Jaksel.
Terkait kasus tambang.
dan berlangsung dan tumbuh